Saya ingin menyampaikan mengenai yang berkaitan dengan PPKM tanggal 11 Januari sampai 25 Januari.
Kita harus ngomong apa adanya, ini tidak efektif.
Formula yang paling efektif untuk menekan penyebaran kasus positif hingga kini memang belum juga ditemukan.
Pasca mengakui PPKM tidak efektif, kini Presiden Jokowi membuat konsep baru kembali. Namanya PPKM Mikro.
Sejumlah kalangan menilai PPKM Mikro tak akan mengubah pandemi COVID-19 yang tidak terkendali.
PPKM Mikro dinilai sebatas melempar kewenangan ke tingkat kelurahan atau desa.
Di tingkat mikro, pemerintah akan membuat posko tangguh COVID-19 di tingkat desa dan kelurahan.
Posko akan melibatkan aparat Polri dan TNI.
Tugasnya meningkatkan kesadaran masyarakat, pelayanan, dan pusat informasi.
Organisasi posko ini perlu dibentuk dengan struktur yang sederhana dan menyesuaikan kearifan lokal masing-masing daerah.
Staf pengajar Universitas Airlangga Surabaya Ilham Aksanuridho menilai PPKM Mikro tidak akan berdampak besar.
Interaksi.
Masyarakat tetap tinggi karena manusia masih bebas lintas wilayah.
Menurutku nggak banyak efektif, Mas. Karena apa?
Pergerakan orang tetap terjadi di mana-mana.
Kita nggak ada pembatasan wilayah.
Ya. Nggak ada konsep karantina wilayah dari awal.
Ya, menurutku sih susah juga.
PPKM Mikro dinilai hanya melempar kewenangan penanganan pandemi ke institusi lebih kecil, tingkat desa atau kelurahan.
Konsep posko juga bukan hal baru karena sudah dilakukan.
Di Surabaya ada konsep Kampung Tangguh dengan model dan tugas yang sama.
Tinggal ada beberapa yang memang harus kita perketat lagi.
Seperti kemarin hasil rakor tadi malam dengan Pak Menko Marinvest.
Itu agar kita juga buka posko-posko di sekitaran pasar tradisional.
Karena itu memang titik-titik kerumunan yang paling krusial.
Di Jakarta, arahan Presiden direspon.
Pengurus RW 001 Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Yang masuk dalam zona merah COVID-19.
Gugus tugas COVID-19 ini sudah berjalan setiap hari Jumat.
Ada laporan dari masing-masing ketua RT untuk menyampaikan laporan-laporannya melalui WhatsApp yang ada di kelurahan.
Ini sudah berjalan.
Pasca dinilai PPKM tidak efektif,
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi.
Binsar Panjaitan mengundang para epidemiolog dan asosiasi dokter untuk melakukan evaluasi.
Salah satu yang mengemuka adalah percepatan vaksinasi.
Target 70% herd immunity dalam 12 bulan ternyata masih terkendala.
Jadi ini kita percepat semua apa namanya prosesnya.
Dan seperti saya singgung tadi,
Jabodetabek ini merupakan satu area yang perlu kita tangani.
Ini tadi bisa melandai.
Itu kelihatan provinsi-provinsi lain juga melandai. Jadi.
Apakah formula terbaru yang hendak dicoba?
PPKM Mikro akan efektif menekan penyebaran COVID-19.
Tentu hanya waktu yang bisa menjawabnya.
Yang pasti, siasat pemerintah hanya akan berhasil.
Jika masyarakat ikut sadar diri menjaga protokol kesehatan. Tim Liputan CNN Indonesia.